Pasca penembakan pekerja di ruas Jalan Trans Papua, proyek tersebut sempat terhambat.
Kini proyek pembangunan jembatan Trans Papua diambil alih oleh TNI.
Pasca penembakan yang terjadi di area Jalan Trans Papua yang memakan korban karyawan Istaka Karya,
Proyek pembangunan jembatan Trans Papua kini akan diambil alih oleh TNI.
Kepandam Cendrawasih akan mengerahkan 600 prajurit TNI dari Zeni Tempur.
Untuk melanjutkan pembangunan jembatan di ruas Jalan Trans Papua yang sempat terhenti.
Ini terjadi setelah penembakan pekerja PT Istaka Karya oleh kelompok kriminal bersenjata.
Di Kabupaten Nduga awal Desember 2018 lalu.
TNI tetap menggunakan tenaga ahli dalam pembangunan jembatan dari PT Istaka Karya dan PT Brantas.
TNI akan mengerjakan 21 jembatan yang berada di ruas jalan Trans Papua dari Wamena ke Kabupaten Nduga.
Dalam kondisi darurat seperti itu, TNI selalu tampil sebagai garda terdepan untuk melanjutkan pembangunan.
Nanti setelah situasi sudah aman lagi kembali, kita serahkan lagi kembali kepada sipil.
Setelah jaminan keamanan sudah bisa.
Contoh-contoh yang lain saya bisa berikan gambaran terjadinya KLB Asmat di Asmat.
Ribuan masyarakat kita membutuhkan.
Yang dibutuhkan gerakan cepat.
Yang bisa bergerak cepat adalah TNI.
Mengerahkan armadanya, angkutannya, dokternya, semuanya serahkan.